Nantikan Games Plus Competition segera.
Wulan ada di mana?
Ya gue mana tau lah Wulan ke mana.
Lo gak usah pura-pura bego ya.
Wulan tuh dari tadi belum pulang-pulang.
Lo bener-bener jahat, Mel. Wulan.

Mbak, sini deh.
Wulan ke mana ya, Mbak?
Tadi sih katanya mau belajar kelompok, Bu.
Jadi dari tadi siang Wulan belum pulang juga?
Ya udah makasih ya Mbak Anna.
Yeay, akhirnya selesai juga.
Devan, kalau gitu kita duluan ya.
ini yang kamu
Wulan ke mana ya?
Apa dia beneran pergi sama Roman?
Devon, kamu lagi sama Wulan gak?
Harusnya tuh hari ini aku ada kerja kelompok sama Wulan.
Tapi Wulannya nggak datang.
Hah, gak datang.
Tadi itu Wulan izinnya belajar kelompok.
Tapi sampai sekarang dia belum pulang juga.
Aduh, ke mana ya dia?
Mana teleponnya gak aktif lagi.
Tante jadi khawatir nih Devon.
Tante gak usah khawatir.
Biar nanti Devon aja yang cari Wulan ya.
Yaudah nanti kamu kabarin tante ya, Devon.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Aktif sih?
Apa ini semua ada hubungannya sama Roman?
Gue tuh lega banget tau gak sih?
Devon gak ada curiga sama kita.
Soalnya waktu gue bilang si Wulan lagi jalan sama si Roman juga dia kayak percaya banget.
Soalnya mukanya tuh asem.
Kayak sayur asem dong.
Terus kita kapan jemput si Wulan?
Ya ampun susah.
Biarin aja dulu si Wulan di situ.
Dan dia ngakuin kekalahannya.
Tapi nanti kalau dia kenapa-kenapa gimana?
Ya ampun, Susan.
Udah deh lo santai aja, kenapa sih?
Palingan juga dia cuma ketakutan.
Terus nangis deh.
Oke, Axelovers semuanya.
Udah saatnya kita pamit undur diri.
Tapi seperti biasa.
Sebelum kita pamit undur diri.
Kita akan dikasih puisi nih sama Gibran.
Oke, silakan Gibran.
Kutatap jelaga hitam.
Menyelimuti hati yang terperosok dalam.
Aku tenggelam dalam dendam.
Dalam amarah dan gigi gemeretak.
Aku butuh kedamaian.
Untuk meraihku dari ruang hampa yang gelap.
Dari dendam yang membuat pengap.
Karena aku tak ingin.
Papa, Wulan takut, Pa.
Papa Wulan takut.
Thanks ya udah nemenin gue siaran.
Gimana tuh, Sam?
Dia masih menghindar dari gue.
Yang parahnya lagi.
Si Samuel itu.
Belajar yang namanya inner peace.
Iya gak sih?
Ngapain dia telepon gue?
Wulan ada di mana?
Ya gue mana tau lah Wulan ke mana.
Lo gak usah pura-pura bego ya.
Wulan tuh dari tadi belum pulang-pulang.
Eh, lu jangan main nuduh dong.
Gue gak tahu dia ke mana sih.
Tapi kalau nanti gue bisa buktiin Wulan ada sama lo.
Gue
Belajar kelompok sama Bella.
Wulan, Bella. Makanya jadi orang.
Man, Wulan kenapa?
Gak tau gue.
Tapi kok gue takut Wulan kenapa-kenapa ya?
Din, bentar ya.
Eh, Man, Man.
Lo mau ke mana sih?
Wulan.
Kita nggak jemput Wulan sekarang aja?
Kita jemput Wulan.
Siapa juga yang mau jemput si Wulan hujan-hujan gini?
Gue juga males kali jemputnya.
Tahu, gue juga ogah, dingin kali di luar.
Ngapain jemput-jemput dia?
Ini tuh hujan deras.
Emang kenapa sih lo berisik banget?
Lo lebih mihak Wulan daripada gue.
Ya ampun, Bel.
Cuman gue takutnya nanti Wulan kenapa.
Ya udahlah, Susan.
Kalau misalkan emang gak kayak gitu.
Ya udah lo diem aja.
Iya, kenapa jadi berantem gini sih?
Kalau sampai Roman tahu.
Wulan ditinggalin di jalan.
Sama kita bertiga.
Terus benci deh sama gue.
Bisa rusak image gue selama ini.
Roman ke rumah gue.
Baru aja kita singkirin si Wulan.
Tapi Roman udah deketin gue lagi.
Samperin, samperin, samperin.
Daripada keburu pergi.
Eh, tapi doain gue ya.
Semoga si Roman nembak.
Doain ya.
Yaudah, cepetan, cepetan. Tapi tunggu dulu.

Eh, rambut gue gimana?
Udah cantik belum?
Rambutnya udah rapi belum?
Udah, Bella.
Udah. Ya ampun, Roman.
Ini tuh surprise banget.
Gak sih buat aku, Roman?
Kamu rela datang hujan-hujanan kayak gini.
yaudah mendingan sekali kita masuk ya
Enggak mau.
Jawab ya, Bang.
Wulan di mana?
Kamu gak salah nanya Wulan ke aku?
Dekat aja enggak sama dia.
Gue tau lu seharusnya kerja kelompok kan sama Wulan.
Sepulang sekolah ini.
Emang tadinya kita itu emang mau kerja kelompok bareng.
Cuma Wulannya aja gak datang.
Gini aja deh, Roman.
Kalau kamu gak percaya sama aku.
Kamu boleh tanya Devon.
Devon itu sekelompok sama kita dan semuanya datang.
Kecuali Wulan yang gak datang.
Kalau gue kasih tahu Roman di mana Wulan sekarang.
Pasti Roman bakal berterima kasih sama gue.
Terus dia mau deh gue ajak ngedate.
Lo bener-bener jahat, Mel.